Menko Polhukam Wiranto bersama Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Kamis siang melakukan pertemuan dengan tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tokoh adat di Sorong, Papua Barat.
Wiranto menyatakan pelaku perusakan pelecehan dan pihak yang menunggangi aksi massa.
Akan ditindak tegas sesuai hukum yang berlaku.
Dalam pertemuan ini, Wiranto menyampaikan pesan dari Presiden Joko Widodo.
Agar persoalan yang memicu unjuk rasa di Kota Sorong, Kota Manokwari, dan Kota Fakfak segera dituntaskan.
Wiranto menegaskan pemerintah masih berkonsentrasi menciptakan kondisi aman kepada masyarakat di Papua Barat.
Wiranto juga meminta warga Papua Barat agar terus menjaga kondisi wilayah masing-masing.
Agar tetap aman dan tidak terpengaruh dengan provokasi dan informasi bohong.
Yang bisa mengganggu kedamaian di tanah Papua dan Papua Barat.